Ya, ini kita ke informasi berikutnya yang mudah-mudahan ini, ya, tapi ada juga ya misalnya ini mengenai anggapan bahwa ini terkait dengan politik dan lain sebagainya.
Tapi coba kita sampaikan saja informasi ini mengenai penceramah Bahar bin Smith yang resmi ditahan di Polda Jawa Barat pada Selasa malam.
Usai menjalani pemeriksaan selama lebih dari 9 jam karena diduga menganiaya anak di bawah umur.
Ya, videonya juga sempat viral beberapa waktu lalu begitu ya.
Sementara itu, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo serta pihak kepolisian menegaskan penahanan Bahar bin Smith ini murni karena pelanggaran hukum.
Bukan karena kriminalisasi ulama.
Presiden Joko Widodo angkat bicara terkait kasus penahanan penceramah Bahar bin Smith.
Saat hadir dalam acara deklarasi Akbar Ulama di Madura, Presiden Jokowi meminta masyarakat untuk tidak mengaitkan ulama yang terbukti bermasalah dan melanggar hukum dengan isu kriminalisasi ulama.
Di sisi lain, Jokowi juga mempersilahkan warga untuk mengadu kepadanya langsung jika ada ulama yang dibawa ke jalur hukum tanpa kasus atau alasan yang jelas.
Kriminalisasi ulama. Ini juga perlu saya jelaskan. Jangan sampai karena ada kasus hukum.
Terus yang disampaikan adalah kriminalisasi ulama. Ya, jangan seperti itu.
Seraya dengan pernyataan Presiden, Kadiv Humas Polri Brigjen Polisi M. Iqbal juga membenarkan jika penahanan Bahar murni karena proses hukum.
TSK BS ini tidak ada.
Kaitannya dengan unsur-unsur ulama.
Sebelum ditahan, menurut lansiran cnnindonesia.com, Bahar bin Smith diduga berniat melarikan diri dari ancaman kasus pidana yang akan menjeratnya.
Pihak kepolisian bahkan menyebut Bahar telah menggunakan nama samaran Rizal di tiap aktivitasnya.
Bahar juga diduga tidak lagi menggunakan ponsel genggam miliknya.
Bahar bin Smith kini resmi ditahan di Polda Jawa.
Barat usai terbukti bersalah dengan pasal berlapis.
Hal tersebut terbukti salah satunya dari adegan rekaman video yang memperlihatkan Bahar saat sedang menganiaya anak di bawah umur.
Atas laporan dari orang tua korban, Bahar bin Smith sebelumnya dipanggil dan menjalani pemeriksaan selama kurang lebih 9 jam dengan 34 pertanyaan di Polda Jawa Barat Selasa siang.
Dari hasil pemeriksaan, Bahar dianggap telah melakukan tindak pidana di muka umum dan melakukan kekerasan terhadap anak di bawah umur di pondok pesantren miliknya di kawasan Kemang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat 1 Desember silam.
Penahanan, kuasa hukum Bahar bin Smith berharap Polda Jawa Barat dapat bersikap proporsional terhadap kliennya. Kita juga meminta ya dalam hal ini pihak kepolisian untuk menyamakan.
Selain dijerat dengan pasal berlapis tentang penganiayaan secara bersama dan melakukan kekerasan terhadap anak, Bahar juga diancam dengan pasal 80 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014 tentang Perlindungan Anak.